Indonesia sebagai negara kepulauan yang memiliki lebih dari 17.000 pulau dan memiliki garis pantai yang lebih dari 95.000 km sudah seharusnya ya jaya di laut.
Dan memang salah satu program kerja pemerintahan Jokowi JK adalah membuat Indonesia menjadi poros maritim dunia.
Di mana Indonesia berdaulat di lautan, tapi juga memiliki perekonomian yang berdasarkan sektor kelautan.
Tapi sampai saat ini masih belum dimaksimalkan.
Nah, bagaimana kira-kira jalannya program ya membuat Indonesia menjadi poros maritim dunia dan meningkatkan ekonomi kelautan kita?
Kita akan bahas kali ini langsung dari Pelabuhan Perikanan di Muara Baru bersama Rohmin Dahuri, Guru Besar Fakultas Perikanan dan Ilmu Kelautan IPB.
Dan juga mantan Menteri Kelautan dan Perikanan di zaman Pak Presiden Gus Dur.
Tapi sampai saat ini saya lihat.
Pak Rohmin ini masih sangat concern ya terhadap segala macam yang berkaitan dengan kelautan dan perikanan di Indonesia.
Nah, seperti kita ketahui kan Pak Jokowi dan Pak JK itu sangat antusias ya membuat Indonesia ini semakin lebih fokus terhadap maritim.
Nah, ini sampai saat ini bagaimana kira-kira dari sisi analisa akademisnya?
Dan kebijakan kebijakan yang dikeluarkan sudah sesuai dengan yang seharusnya.
Pertama, saya ingin mengapresiasi pemerintahan Jokowi JK ya, yang menempatkan kemaritiman sebagai platform ya pembangunan ekonomi nasional.
Karena 3/4 wilayah kita adalah laut.
Kemudian tadi Desi katakan 95.000 km lebih kita punya garis pantai ya, dan itu terpanjang kedua di dunia.
Dan yang lebih penting dari itu bahwa memang coastal dan marine ecosystem.
Atau wilayah pesisir dan laut kita tuh mengandung potensi pembangunan yang luar biasa besar gitu.
Dan sampai saat ini hanya dimanfaatkan mungkin sekitar 25% gitu menurut kajian kami gitu ya.
Artinya room for expansion untuk memboost atau meningkatkan pertumbuhan ekonomi yang tinggi di atas 7%.
Dan berkualitas, itu keinginan dari presiden dan seluruh rakyat memang di laut gitu.
Dan kalau saya tafsirkan apa yang dimaksud dengan poros maritim dunia.
Menurut Pak Jokowi adalah bagaimana Indonesia ini menjadi negara maju, kuat, adil makmur, dan berdaulat.
Dengan basis ekonomi kelautan dan budaya serta hankam maritim ya.
Itu in nutshell atau ringkasannya begitu.
Tadi Pak Rohmi mengatakan kita sebenarnya baru memanfaatkan kurang dari 30% ya, hanya 25%.
Nah, ini di antara 11 itu apa apa saja yang harusnya menjadi.
Kan tidak bisa semuanya menjadi prioritas.
Kalau menurut saya dalam jangka pendek menengah.
Artinya dalam setahun, 5 tahun.
sesungguhnya itu harusnya sejak tahun dua ribu empat belas
Itu lima sektor ya yang harus digenjot.
Kenapa lima sektor?
Karena dia itu relatif masyarakat kita tuh sudah menguasai teknologinya.
Alasan kedua, modalnya tidak terlalu besar lah gitu ya.
Lima sektor itu apa?
Yang ketiga marketnya gitu.
Lima sektor itu adalah di perikanan budidaya, ya, kemudian perikanan tangkap, industri pengolahan hasil perikanan,
Dan harus tambah hari itu yang harusnya digenjot gitu ya.
Dan kalau itu digenjot ya, maka problem nasional lain ya.
Yakni disparitas pembangunan antar wilayah.
Di mana Jawa yang hanya 5% luasan Indonesia.
Mengkontribusikan hampir 65% ekonomi Indonesia ya.
Ini kan bahaya nih.
Itu kalau lima sektor itu dikembangkan, Desi ya.
Maka itu akan automatically ya growth center atau pusat-pusat pertumbuhan itu tersebar keluar Jawa.
Karena lima sektor itu nggak mungkin adanya di kota-kota model Jakarta, Surabaya kan.
Pasti naturally itu akan di luar Jawa.
Apalagi kan multiplier effect-nya kan jauh lebih besar.
Dan ini juga bisa membantu mengembangkan wilayah timur yang selama ini agak lag behind kan.
Nah, itu semuanya in line dengan program tol lautnya Pak Jokowi ya.
Karena tol laut kan komponennya sebenarnya dua.
Bagaimana memperbaiki dan membangun pelabuhan ya.
Yang kedua, bagaimana memperbaiki dan mengembangkan kapal pengangkut kan itu.
Cuman kalau hanya dibangun kapal pelabuhan ya pengangkut di luar Jawa.
Especially di wilayah timur.
Tapi tidak dibangun industri kelautannya.
Tidak dibangun ekonominya gitu.
Malah menjadi beban APBN ya.
Jadi sekali lagi ini harus paralel.
Pembangunan ini jangan hanya infrastruktur berupa tol laut.
Ya memang karena infrastruktur ya akhirnya kan ini lebih membutuhkan APBN dan juga pengeluaran.
Tapi ini harusnya dimanfaatkan dengan membuat daerah itu lebih produktif ya.
Pak Rohmin sendiri melihat ini khusus ini ke lima yang harusnya menjadi prioritas ya.
Apa di sektor perikanan atau pembudidaya perikanan itu sendiri yang masih bisa diperbaiki?
Dan kebijakan yang berkaitan dengan itu apakah sudah sesuai?
Atau dasar pembangunan kelautan perikanan ya.
Itu harusnya paradigma sustainable development atau pembangunan berkelanjutan.
Dan kita tahu yang dimaksud pembangunan berkelanjutan kan adalah bagaimana.
Menyeimbangkan antara output ekonomi ya.
Kemudian pemerataan kesejahteraan atau social equity.
Dan yang ketiga environmental protection gitu.
Dalam penilaian saya yang jujur dan saya kira hampir semua orang yang ngerti perikanan itu ya.
Kebijakan Kementerian Kelautan Perikanan ini.
Terlalu dan teramat berat ya pada sisi ekologinya gitu ya.
Padahal begitu banyak.
Kurang ramah lingkungan jadi berarti.
Dengan dalih gitu ya untuk konservasi ya.
Tetapi kita lihat karena konservasi yang membabi buta atau deep environmentalism ya.
Akhirnya misalnya keluar kebijakan ya bahwa seluruh pukat hela dan pukat tarik.
Artinya seluruh aktif fishing gear atau alat tangkap yang aktif itu dilarang.
Jadi dengan kata lain yang dibolehkan menangkap sekarang itu passive fishing gear.
Model bubu, model gillnet atau jaring insang.
Kan ini penting supaya ya memastikan bahwa sumber daya laut kita juga semakin lama.
Semakin kaya, semakin meningkat, dan jumlah ikannya kan juga.
Saya sepakat, tapi ada dua alasan yang kalau terlalu ekstrim ya.
Pertama adalah pengangguran makin banyak ya.
Menurut penelitian berbagai lembaga ya, dengan policy yang ekstra environmentalism itu.
Juta orang menganggur gitu ya.
Nah, jadi yang kedua bahwa di dalam ilmu dan teknologi perikanan ada yang namanya optimal.
Optimal approach gitu ya.
Jadi tidak harus sudden death, harus dimatikan moratorium semua.
Tetapi harusnya
Dampak pada masyarakat.
Pada masyarakat sosialnya yang terdampak pada masalah bangsa yang utama.
Seperti Presiden juga mengakui adalah di tingginya pengangguran, angka kemiskinan, gizi buruk gitu ya.
Dari poros maritim dunia harusnya adalah di kemajuan dan prosperity atau kesejahteraan gitu.
Dan sekali lagi banyak teknik perikanan yang tidak harus mempertentangkan antara tujuan pelestarian.
Dengan tujuan kesejahteraan atau economic growth gitu.
Dan seharusnya memang jangan dipertentangkan.
Dan bahkan kalau sustainable atau jangka panjang akhirnya justru saling menopang ya.
Karena kalau Desi ingat definisi conservation itu.
Conservation adalah pemanfaatan sumber daya alam.
Dan ekosistemnya secara bijaksana untuk kesejahteraan manusia gitu ya.
Jadi bukan berarti harus stop sama sekali gitu.
Jadi dalam ilmu perikanan ada yang namanya optimal harvest.
Itu ada rumusnya, Desi ya.
Bahwa untuk lestari itu boleh menangkap tetapi tidak melebihi maksimum sustainable yield.
Dan kita udah punya petanya.
Di setiap wilayah pengelolaan perikanan kita kan ada 11 seluruh Indonesia.
Sudah ada berapa itu stok ikan yang boleh di harvest atau dipanen gitu.
Nah, jadi harusnya kebijakan yang tepat adalah tinggal menyeimbangkan saja.
Nah, idealnya antara keseimbangan itu berapa yang harusnya untuk konservasi,
Dan berapa yang idealnya untuk pembangunan, Pak Rohmin, menurut Anda?
Berapa persen, berapa persen lah? Yes.
Untuk renewability.
Dan tentunya harus dibarengi dengan kebijakan lain juga.
Kan kita punya kebijakan, maaf, maaf, sejak zaman saya kan sudah ada yang namanya Marine Conservation Area.
Atau daerah-daerah konservasi laut ya.
Itu sudah ada 20 juta ya kan, hektar di seluruh Indonesia.
Tinggal bagaimana pemerintah sekarang begitu ya.
Yang dulunya itu banyak yang apa namanya, kayak macan kertas gitu ya.
Jadi memang ada kayak Bunaken ya.
Kemudian apa namanya Gili Indah atau Taman Nasional Pulau Seribu lah.
Itu kan kawasan konservasi, ada aturannya.
Tetapi di lapangan masih saja ada
Pencemaran yang menggila gitu.
Jadi harusnya di aspek implementasi dan enforcement saja.
Saya ingin mengetuk ke Pak Jokowi gitu ya, bahwa harusnya dengan poros maritim dunianya.
Itu policy perbankannya harus mirip kelapa sawit, Desi itu.
Nah, mungkin teman-teman perbankan, oh.
Pak Romen kalau lebih lunak kan takut non performing loan bisa tinggi lah.
Itulah tugasnya kementerian, Desi.
Kita balik ke kesehatan lautan kita.
Kita memilikinya begitu luas, tapi berapa persen sih sebenarnya yang tercemar?
Saya lihat kan kalau di mana mana kan di Bali saja kan pencemaran.
Itu sudah semakin lama semakin mengkhawatirkan.
Nah, ini kan akan berdampak pada kesuksesan pariwisata bahari juga.
Tidak akan ada orang yang mau datang kalau misalnya laut kita kotor.
Kesehatan manusia juga. Ya, dan
Ini kira-kira bagaimana ya saat ini ya kondisi?
Kami bekerja sama dengan LIPI, Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, sejak tahun 80-an actually ya.
Kita ada pemantauan yang mengenai kualitas air di Laut Indonesia.
Itu memang sekitar 35% itu udah polluted gitu.
Terutama di kawasan-kawasan coastal waters atau laut pesisir gitu ya.
Yang dekat dengan urban center like Jakarta, Surabaya gitu ya.
Jadi memang korelasinya positif tuh.
Antara padatnya jumlah penduduk dengan level of industrialization ya terhadap kualitas perairan ya.
Jadi solusinya Dewi ya, itu simple sebenarnya.
Harusnya pertama adalah kurangi beban limbah.
Jadi seminimal mungkin orang tuh membuang limbah ke lingkungan.
Terutama ke laut ya.
Pertanyaan apakah mungkin Pak Rumin? Yes.
Gitu, karena sejak 20 tahun terakhir ini ya, pakar dan teknolog seluruh dunia sudah menemukan teknologi proses yang namanya zero waste process.
Jadi manufacturing ya, pabrik-pabrik sesungguhnya sudah ada yang tanpa limbah gitu.
Nah, untuk industri-industri yang sudah terlanjur dengan teknologi kuno gitu.
Harusnya dipasang IPAL saja atau instalasi pengelolaan limbah.
Jadi sebelum limbah itu dibuang ke sungai atau ke laut ya harusnya di treatment dulu ya menjadi netral.
Dan yang kedua adalah bahwa pastikan tidak ada limbah yang sifatnya B3, bahan beracun berbahaya.
Atau dalam bahasa Inggris hazardous toxic waste ya, seperti pestisida, logam berat dan seterusnya.
Dan pemerintah sejak zaman Pak Harto udah punya fasilitas.
Tapi sekarang semakin membaik atau tidak ini? Tidak, frankly speaking semakin buruk.
Walaupun dengan ada kebijakan untuk tidak mencemar dan lain sebagainya, itu semakin.
Apa yang harus diperbaiki? Apakah pengawasannya atau mungkin lebih ke ya punishmentnya atau.
Kalau menurut saya tiga jurusnya Dewi.
Pertama adalah public awareness harus digalakan karena menurut observasi saya ya.
Bahwa baik rakyat, maaf maaf maupun elit pemimpin, baik yang ada di legislatif, yudikatif maupun eksekutif itu memandang environmental management itu sebagai cost gitu.
Sesuatu yang hilang gitu.
Jadi harus disadarkan bahwa kalau laut rusak itu bukan hanya berdampak pada kesehatan dan sustainability dari ikan.
Tapi sooner or later menghantam juga kesehatan manusia.
Tadi diungkapkan utilitas lain untuk laut kayak untuk turisme bisa terdampak gitu.
Tapi most importantly itu untuk kesehatan manusia.
Lihat kasus Minamata, bagaimana orang hampir seluruh Jepang itu terkena mercury.
And then itai-itai yang kadmium itu.
Dan sekarang kan juga ini cacing.
Nah, jadi harusnya itu jurus pertama diberi.
Nah, cuman Indonesia nih banyak orang kerja nggak ikhlas.
Jadi pencitraan di TV hanya selesai setengah tahun, setelah itu selesai.
Nggak ada, kalau saya lihat di negara yang maju dan benar kayak Jepang segala macam.
Yang namanya program public awareness itu harus on continuous basis gitu ya.
Nah, ini yang sehingga tercipta corporate culture bangsa gitu.
Bahwa mencemari lingkungan itu sangat damaging, bukan hanya untuk ekosistem, juga manusia.
Yang kedua adalah tadi.
Prasarana dan sarana.
Jadi orang jangan hanya mengimbau, memberi nasihat, para khotib, para pendeta menasihat itu.
Tapi dikasih prasarana dan sarana dong ya.
Supaya orang membuang sampah pada tempatnya dan seterusnya.
Kemudian kasih insentif dan disinsentif ya.
Seperti tadi ada teknologi proses.
Penegakan hukumnya juga harus.
Kalau memang ada orang yang sudah diberi penyuluhan, pengertian.
Lalu dia punya kemampuan teknologi tetap melanggar.
Dalam bahasa Pak Harto itu harusnya di-punish atau digebuk.
Ini sayang sekali karena kelautan kita sekarang apalagi banyak video-video yang memperlihatkan begitu kotor, tercemar.
Dan ini kan Iya. Kita sedih ya.
Kontributor terbesar kedua dalam hal plastik gitu.
Plastik itu di mana-mana.
Terus terang membuat saya terkejut itu.
Dan apalagi kalau kita ingin melakukan sustainabilitas.
Kita sudah bagian dari SDGs.
Semuanya harus green economy dan lain sebagainya.
Kita udah penandatangan SDG.
Paris Agreement segala macam juga. Nah,
Tapi dari segi apa apa saja yang bisa lebih besar ya digenjot sektor sektor itu tadi perikanan.
Ada juga kan budidaya.
Saya lihat itu ke negara-negara Skandinavia.
Itu kan sebenarnya kan negaranya kecil, pantainya kecil.
Tapi bahkan negara-negara tetangga itu.
Mereka bisa jauh lebih memanfaatkan dan ada effort ke situ ya.
Nah, ini bagaimana di Indonesia, Pak?
Rohmin melihat ini semakin baik atau masih banyak yang harus dilakukan?
Di budidaya alhamdulillah kita trennya makin membaik ya.
Contohnya di apa apa saja?
Contohnya di bidang udang dan rumput laut ya.
Sebelum ada kementerian ini, Desi ya.
Kita itu di ranking ke-6 produksi udang maupun rumput laut ya.
Tetapi begitu ada kementerian ini, alhamdulillah 2004 kita bisa ranking ketiga.
Ya. And then starting tahun 2012 kita.
Dan tahun 2013 untuk rumput laut kita terbesar di dunia.
Dan pasarnya memang di seluruh dunia.
Dan besar ya pasarnya.
Dan si rumput laut itu finish produknya bisa 500 jenis deh gitu.
Bukan hanya kosmetik, farmasi dan seterusnya.
Tapi segala macam.
Bahkan saya tahun 2013 diundang di Ocean Exhibition di Korea ya.
Itu teman-teman saintis dan teknolog Korea menemukan jenis algae, marine algae tertentu ya.
Yang kalau di grinding lalu dicampur.
Itu rupanya menjadi bahan pelapis dari bodi pesawat terbang, Desi ya.
Jadi artinya potensi ekonomi yang renewed, yang sustainable.
Itu begitu banyak dari laut ya.
Algae kan, as you know kan renewable resources itu ya.
Sepanjang kita harvestnya atau budidayanya itu mengikuti tadi.
Dan kita bisa mengolahnya sebenarnya kan menjadi bahan bahan baku untuk.
Dan saya pernah ketemu misalnya Wings Group.
Kemudian si apa namanya Unilever.
Selama ini kan mereka karaginanya mengimpor.
Coba daripada mengimpor, kan kita kan lucu.
Mengekspor bahan baku berupa rumput laut kering diproses di Denmark atau
tapi kita mengimpor ini ya
Impor yang intermediate atau finished product.
Harusnya kita yang menjual finished productnya.
Ini memang yang harus digenjot ya.
Kalau berbicara mengenai apa namanya short term strategy.
Itu adalah di industri hilirnya.
Baik itu rumput laut dan semua komoditas ya.
Supaya dia nilai tambahnya lebih tinggi.
Kemudian dia menciptakan multiplier effect.
Kalau ada pabrik manufacturing kan.
Bukan hanya orang yang bekerja di manufaktur.
Ada sektor transportasi, hotel, jasa keuangan, rumah makan.
You name it lah.
Jadi sangat jajan.
Itu yang saya bilang di buku saya.
Bahwa kalau kelautan itu di manage secara profesional ya.
At least 45 juta lapangan kerja baru bisa tercipta.
Kalau kita menggenjot dari sektor-sektor.
Kelautan ini ya.
Saya malah lebih optimis dari itu ya.

Kondisi politik ekonominya ya.
Harus jangan pelit.
Kita kan kredit bank bunganya paling tinggi di dunia ya.
Udah gitu persyaratan pinjamnya itu susah sekali.
Bukan hanya nelayan.
Bantuan.
susah pak romin kita mendapatkan kredit bank ya

Jadi sekali lagi karena potensinya besar.
Harusnya manajemen inputnya.
Terutama berupa keuangan dan teknologi dan sumber daya manusia.

juga harus dikibikan
Indonesia kita memiliki begitu banyak ya jumlah nelayan.
Ingin mengetuk ke Pak Jokowi.
bahwa harusnya dengan poros maritim dunianya
Harusnya dengan poros maritim dunianya.
Itu policy perbankannya harus mirip.
kelapa sawit kan ada affirmative policy
Kelapa sawit kan ada affirmative policies ya.
Bunganya lebih rendah daripada sektor-sektor lain.
dan persyaratan juga harus lebih lunak
Persyaratan juga harus lebih lunak.
Nah, mungkin teman-teman perbankan, oh.
Pak Romin kalau lebih lunak kan takut non performing loan bisa tinggi.

itulah tugasnya kementerian
Kementerian teknis, mau dari kelautan perikanan,
Industri Pak Airlangga Hartarto gitu ya.
Lalu Pak Arief Yahya itu.

Bagaimana membimbing, membina rakyat dan swasta.
bagaimana membimbing membina rakyat dan swasta
Is bankable.
Artinya usahanya itu benar-benar bisa produktif.
Ada profit yang sustain ya sehingga.
Sehingga ada untung dan mensejahterakan lalu bisa mengembalikan uang ke bank gitu.
Jadi jangan saling lempar bola pingpong gitu.
Perbankan nggak mau nurutin omongan presiden ya, karena takut dikemplang gitu ya.
Nah kan itulah kegunaan kementerian teknis.
Harusnya kapal-kapal yang tertangkap itu, Desi ya, dikasihkan ke nelayan dengan sistem.
Sayang ya kalau ditenggelamkan.
Udah gitu, selain mubazir, setiap tahun kita keluar 100 miliar untuk ongkos penenggelaman dan seterusnya.
Pak Rohmin, ini kita lihat ya sekarang ya di Pulau Jawa ini.
Ini kan di mana paling banyak lah jumlah nelayannya.
Jadi paling banyak lah ini kita di seperti ini kan banyak sekali.
Kapal-kapalnya, kapal besar maupun kapal tradisional.
Sementara di timur itu padahal kan itu kan laut.
Nah, ini bagaimana ya supaya area yang paling sering ditangkap ikannya.
Sementara di timur.
Karena kita kan luas.
Sangat tepat mengobservasi itu.
Itu problem teknis pertama di bidang perikanan tangkap adalah imbalances ya.
Ketimpangan laju penangkapan ikan antar wilayah gitu ya.
Jadi Pantura sejak saya kuliah.
Tahun 7 berapa dulu? 77.
Sampai 81 itu sudah ada keluar ya bahwa itu sudah mulai overfishing di.
Overfishing itu laju penangkapannya lebih tinggi ketimbang kemampuan laut.
Nah, sementara di laut-laut luar Jawa macam Natuna, Arafura, Laut Sulawesi,
Zona ekonomi eksklusif ya, itu masih underfishing.
Jadi Yang ada mungkin ini kapal-kapal asing, illegal.
Harusnya policy yang sangat tepat, Desi, ya, bagaimana meningkatkan kapasitas nelayan tradisional kita.
Desak-desak di Pulau Jawa untuk move out ya.
Ke daerah-daerah yang tadi masih underfishing.
Kemudian dijarah oleh nelayan asing.
Bayangin nggak kalau policy itu kita dorong gitu ya.
Pada saat yang sama kita bisa membuat relaksasi.
Stok ikan di daerah yang overfishing menjadi pulih lagi gitu ya.
Kita bisa mendayagunakan sumber daya perikanan yang selama ini.
Dicuri oleh nelayan asing.
Desi, sehingga ekonomi wilayah di wilayah perbatasan tuh akan menjadi growth center dan prosperity belt atau.
Bayangin nggak Desi, kalau kawasan perbatasan itu kita bangun dengan industri maritim.
Not only perikanan tangkap, juga perikanan budidaya, industri pengolahan, pariwisata, light industry.
Di situ.
Tapi saya lihat memang ada arah ke situ ya, pemerintahan ini ingin membuat semacam kek atau daerah-daerah memang di mana pertumbuhan ekonomi lokal itu bisa lebih aktif, lebih giat lagi, lebih menjamur lagi.
Tapi ngomong-ngomong bagaimana regulasi atau kebijakan terhadap illegal fishing dan unregulated fishing ini sudah pas, sudah cukup, dan apakah bisa sustainable?
Iya, cake kalau konsepnya bagus.
Kita ini apa namanya, kekurangan dana APBN ya.
Jadi membangun infrastruktur untuk daerah baru ya, untuk kawasan-kawasan industri perikanan juga kita terengah-engah gitu.
Jadi harusnya yang dilakukan tuh macam di China, di Korea, di Malaysia, di Singapura dan negara yang sudah maju lainnya.
Bahwa kita harus berkolaborasi dengan sektor swasta memang, Desi.
Nah, cuman mohon maaf ya, di kebijakan sekarang gitu setengah-setengah gitu.
Kayak misalnya untuk industri perikanan tangkap.
Bagaimana kita menghimbau investor untuk membangun industri hilir ya.
Kalau di penangkapannya dibatasi gitu ya.
Nggak boleh ini, nggak boleh itu.
Misalnya kapal ikannya harus lebih kecil dari 150 gross ton, yang besi.
Kalau besi, Desi bisa dilihat ya.
Ini kecil sekali.
Ini kan sekitar 150 gross ton.
Tapi kayu besar.
Kalau besi menjadi kecil.
Karena besi kan berat ya.
Dengan kata lain 150 gross ton kapal besi itu palkahnya.
Untuk menampung ikannya itu sedikit.
Singkat cerita, itu nggak mungkin efisien dan menguntungkan.
Kalau kita mengoperasikan kapal besi untuk wilayah laut tengah, laut dalam gitu ya.
Terlalu kecil, jadi tidak menguntungkan.
Tadi pertanyaan saya belum dijawab yang mengenai kebijakan untuk menanggulangi illegal fishing unregulated ini.
Menurut Pak Rohmin bagaimana?
Apakah sudah tepat atau memang masih bisa sustainable?
Karena ini udah masalah berurat berakar ya, jadi.
Pendekatannya harus komprehensif gitu ya.
Jadi menurut saya tidak hanya melalui security approach.
Yang sekarang Kementerian Kelautan dan Perikanan terlalu fokus dengan peledakan segala macam.
Harus di-combine dengan jadi tiga jurus.
Pertama adalah di penertiban perizinan.
Yang kedua ekonomi.
Yang saya maksud ekonomi itu karena sebab utama menurut saya itu.
Nelayan asing itu sangat tergoda untuk mencuri ikan di
Karena patroli itu juga kurang.
Katanya kita hanya punya dua kapal selam dan itu pun tua kan.
Sementara untuk perairan Indonesia. kurang
Mereka melihat nggak ada nelayan Indonesia yang memanfaatkan di situ.
Jadi harusnya jurus ekonominya tadi.
Perbanyaknya nelayan Indonesia ya dengan kapal yang lebih besar.
Teknologi yang lebih modern untuk memanfaatkan ikan di laut yang selama ini dicuri.
Dan kalau dalam perhitungan kami, Desi,
Setiap 50 kapal, eh sorry, 100 kapal ikan kita harusnya dikawal oleh satu kapal pengawas gitu.
Sehingga itu yang dilakukan China kan gitu.
Nelayan kita dikadalin atau dikerjain oleh negara lain.
Angkatan Laut dan Coast Guard China yang membantu nelayan.
Kau jangan macam-macam, ini nelayan kami udah proper pada wilayah sesuai teritorinya gitu ya.
Ngapain lagi gitu.
Kalau itu ya yang dilakukan ya tentunya jurus ketiga adalah di sistem pengadilannya ya.
Kalau memang ada kapal yang salah ya.
Tenggelamkan betul ya, tapi buatlah itu sebagai shock therapy saja.
Tapi selanjutnya karena kita kekurangan kapal modern.
Harusnya kapal-kapal yang tertangkap itu, Desi ya, dikasihkan ke nelayan dengan sistem.
Sayang ya kalau ditenggelamkan.
Mubazir. Udah gitu selain mubazir, setiap tahun kita keluar 100 miliar untuk ongkos penenggelaman dan seterusnya gitu. Jadi.
Ikut mencemarkan laut juga ini kalau terlalu banyak kapal yang ditenggelamkan.
Tapi apa yang kira-kira dampak yang berhasil dari kebijakan-kebijakan pemerintah saat ini?
Khususnya.
Untuk kelautan perikanan yang menurut Pak Rohmin yes ini.
Kalau di bidang perikanan itu tadi ya.
Jadi membuat para pencuri dari asing itu ada efek jera gitu ya.
Dan jumlah ikannya kan saya dengar kan semakin lama semakin banyak karena ada juga.
Ini menarik juga.
Kalau ikan di laut, Desi, tidak bisa kalau dibiarkan itu meningkat terus.
Karena namanya density stock dependent gitu. Jadi.
Kan laut gitu ya.
Jadi semakin banyak ikan.
Dia akan killing each other atau perebutan pakan, rebutan ruang.
Sehingga memang yang namanya potensi produksi lestari itu tidak bisa increase indefinitely gitu.
Oleh karena itu sama seperti hutan, kalau tidak dipanen mubazir.
Nah, pengertian ini pun saya ingin meluruskan melalui forum ini.
Karena ada kesan di luar sana kalau kita ngebenakapikan terus-menerus.
Maka stok ikan menjadi 30 juta ton.
Enggak, itu akan mati dengan sendirinya.
Karena itu dalam ilmu dan manajemen perikanan yang benar.
Otherwise akan menjadi apa namanya mati mubazir gitu.
Iya, dan ini akan sangat membantu tentu saja kalau kita ingin perekonomian kita berbasis kelautan.
Tapi Pak Rohmin mungkin terakhir.
Satu lagi yang berhasil adalah di bidang pariwisata bahari, itu bagus sekali Pak Arief Yahya ya.
Cuman memang beliau perlu dibantu prasarana dan sarana gitu.
Kayak kita itu sampai sekarang belum punya pelabuhan untuk.
Jadi kita lucu.
Orang-orang seluruh dunia tuh menikmati.
Keindahan terumbu karang, beaches ya.
Di Anambas, Natuna, Pulau Seribu, Raja Ampat. Raja Ampat.
Karena mereka punya. Jadi
Jadi kita hanya untuk di lautnya saja.
Nah, ini dia, selama ini memang kita juga jumlah pelabuhan yang kita miliki hanya seberapa.
Kalau kita mau ingin melakukan kegiatan ekspor impor akhirnya menggunakan Singapura.
Harusnya kalau kita menjadi poros maritim dunia, semuanya kita lah yang menjadi porosnya.
Kita bisa lah mencapai mimpi cita-cita menjadi poros maritim.
Optimis asal tadi koreksi pada kebijakannya harus balance ya.
Antara proteksi lingkungan dengan economic growth gitu ya.
Kemudian kedua harus inklusif.
Jadi ke depan itu jangan lagi mengandalkan ya pada pola-pola konglomerasi ya.
Tetapi harus ekonomi itu rakyat yang menjalankan gitu.
Tetapi kalau di suatu daerah, let's say Papua gitu ya.
Masyarakatnya memang belum sampai pada kemampuan itu.
Nggak apa-apa kita mendatangkan pengusaha dari Jakarta.
Tapi pastikan bahwa pengusaha Jakarta itu juga berbagi share ya.
Atau saham dengan masyarakat lokal.
Kemudian pengusaha dari Jakarta juga punya kewajiban untuk men-training ya.
Sehingga lagi-lagi tidak ada inequality dan kesenjangan yang terus menganga gitu.
Iya, baik. Terima kasih banyak Pak Rohmin.
Dan memang sudah dari dulu ya seharusnya kita kan nenek moyang kita.
Pelaut ya.
Seharusnya inilah kebijakan yang selama ini memang dianut oleh Indonesia sebagai negara kepulauan.
Satu penyakit yang sangat akan mengancam ya kemajuan bangsa adalah sejak reformasi itu nggak ada continuity kebijakan, Desi ya.
Waktu zaman kita kan ganti pemerintah. Ganti pemerintah, ganti
Terus menteri barunya gitu ya, tidak ada consultation.
Kalau saya lihat, Kak, lihat model model Singapura misalnya bagaimana.
Almarhum apa namanya Lee Kuan Yew itu dijadikan apa namanya menteri senior.
Dan blueprint untuk selama lamanya ya.
Jadi ada continuity. Kalau terus-menerus begini dalam bahasa matematiknya kita akan selalu kembali ke kuadran 1 tuh, ke kuadran 4 itu.
Memang, ini karena demokrasi.
Kalau dulu zaman Orde Baru ya itu ada era lepas landas dan ini semua rancangan ada Tahapan-tahapannya. ada tahapannya, gitu ya.
Tapi saya rasa ya harusnya ke depan kita memang sudah.
Sejatinya lah membuat Indonesia ini jaya dan berdaulat Di bidang maritim. di bidang maritim.
Lewat perairan.
Peran kita.
Jadi kalau kita bisa bangun kawasan pelabuhan, industri maritim yang kompetitif ya.
Itu kita bisa memanfaatkan posisi kita atau mengkapitalisasi posisi kita di dalam global supply chain yang sangat-sangat strategis.
Dan kuncinya juga kita harus memiliki patroli.

Jumlah.
Jumlah kapal dan kapal selam dan pelabuhan yang lebih banyak itu kan juga penting.
Satu lagi aparat yang tadi jujur dan nasionalis.
Iya, masih banyak yang harus diperbaiki.
sekali lagi terima kasih banyak
terima kasih desi
Rohmin masih ini sibuk memikirkan masalah kelautan dan perikanan.
Dan ya, kita akan istirahat sebentar, tapi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali dengan narasumber lainnya.
Ikannya sudah banyak di laut.
Bu Susi sudah jagain halaman kita.
Ikannya sudah banyak.
Yang nangkepnya harus lebih banyak lagi.
Ya, Indonesia tentu saja kita bermimpi sebagai negara kepulauan menjadi poros maritim dunia.
Dan sampai saat ini, tapi ternyata kita masih belum memaksimalkan potensi yang kita miliki.
Nah, saat ini kita berada di pelabuhan perikanan di Muara Baru.
Dan kita akan menanyakan kira-kira apa saja yang diperlukan untuk menggenjot ya industri perikanan di Indonesia.
Saya sudah ditemani oleh Dirut Perum Perikanan Indonesia, Risyanto.
Mungkin bisa cerita sedikit ya.
Kita kalau makan ikan mungkin udah sering ya.
Tapi ke tempat seperti ini.
Mungkin bagi pemirsa khususnya masyarakat yang tidak familiar ya.
Kita ini di pelabuhan perikanan di Muara Baru, Jakarta Utara.
Ini salah satu yang terbesar ya di Indonesia ya?
Ya, betul Mbak Desi.
Jadi ini pelabuhan perikanan Samudra Nizam Jahman.
Jadi ini that's right, ini yang terbesar di Indonesia.
Ada berapa pelabuhan perikanan yang kita miliki?
Yang dikelola oleh Perum Perikanan Indonesia, kita punya 6 pelabuhan perikanan.
Ada yang di sini di Muara Baru.
Ini total area di kawasan industri kita punya 70 hektar.
Kolam pelabuhan kita ini 40 hektar.
Jadi kita punya 110 hektar di sini.
Kita punya di Belawan, Pelabuhan Perikanan Belawan ada 32 hektar.
Kita punya di Pekalongan di Jawa Tengah.
Kita punya di Pemangkat, itu Kalimantan Barat.
Kita punya di Brondong itu di Lamongan, Jawa Timur.
Tapi ini yang terbesar ya?
Perindo itu sendiri apa support yang diberikan?
Dari segi fasilitas, infrastruktur, dan karena saya lihat ini cukup banyak ya jumlahnya.
Oke, kalau kami di sini memang kita pengelola pelabuhan, Mbak Desi.
Jadi kita support dari mulai ruang bangunan.
Jadi ada penyewaan ruang bangunan di sini.
Kita support dari Tambat Labu.
Kita support juga dari logistik.
Logistik ini kita sediakan air.
Kita sediakan BBM.
Ini kita saat ini ada di tongkang milik Perum Perindo juga yang supply BBM.
Kita ada supply listrik juga.
Terus ya terutama begini, Mbak.
Di industri perikanan ini kan sebenarnya di darat ini tidak kalah penting dibandingkan yang di laut.
Karena hasil tangkapan di laut yang sudah segar, bagus.
Ini teman-teman yang kapal-kapal ini kan sudah punya rata-rata freezer on board.
Jadi ikan ditangkap langsung dibekukan.
Jadi langsung Dan segar kan ini. Langsung dibekukan.
Ya, dari ikan segar itu dibekukan di minus 40 derajat.
Langsung disimpan di palka mereka yang juga berpendingin.
Jadi ketika dibongkar, ini ikan kondisinya sudah beku.
Tinggal kita simpan di cold storage kalau yang akan dijual utuh atau masuk ke processing.
Nah, peran kami ini di darat itu.
Jadi kita memastikan teman-teman yang baik penyewa, baik yang berdagang di sini.
Mendapatkan fasilitas yang baik untuk menunjang tadi kesegaran ikan tadi.
Karena kesegaran itu nomor satu ya, paling penting.
Berapa jumlahnya kira-kira di sini yang bisa dilayani?
Saat ini capacity kami rata-rata 600 sampai 700 kapal.
Ini yang rata-rata ukuran 100 gross ton.
enam ratus sampai tujuh ratus kapal
Eksportir ikan atau distribusinya di mana?
Jadi Muara Baru ini serve dua market.
Market lokal nih kalau Mbak Des, kalau tiap kali sore menjelang maghrib datang ke kami.
Ada pelelangan, ada itu retail market.
Itu ada 900 retailer di situ yang berjualan.
Nah, dia men-serve hampir kawasan Jabodetabek.
Industri-industri lokal local market.
Jadi ikan ini datang ke sini, dibongkar di sini.
Juga didistribusikan di sini yang lokal.
Termasuk yang eksportir.
Kalau di sini tenan kami hampir 100 perusahaan.
Dan itu termasuk pengolahan yang mengolah ikan jadi bakso ikan.
Terus ada juga yang bikin tuna saku yang untuk sashimi itu juga di ekspor.
Jadi ekspor dan lokal di sini.
Dan itu banyak juga sekarang.
Pak Aris, ini kan pemerintah kan sekarang ya illegal fishing dicoba diberantas.
Supaya ya bukan saja dari segi kita kekurangan devisa.
Tapi supaya ikan ikannya juga bisa tumbuh, bisa besar sehingga lebih bisa dimanfaatkan.
Dan Presiden Jokowi juga kan semangat ya untuk fokus membuat, membangun pelabuhan dan lain sebagainya.
Nah, selama 2-3 tahun terakhir ini, apakah ada perubahan?
Perbaikan baik dari segi kapasitas, baik dari segi pelayanan, distribusi dan lain sebagainya.
Kalau internally Perum Perikanan Indonesia, kita ini memang tumbuh luar biasa.
Kita sudah 600 miliar.
Nah, ini kenapa?
Alasan utamanya itu kenapa?
Ini dalam 3 bulan kita sudah 372 miliar.
Dalam 3 bulan.
Oke, jadi kondisinya begini.
Dulu memang dari dulu resource kita banyak.
Dari dulu resource kita banyak.
Bicara tangkapan di timur, di Natuna banyak sekali.
Nah, dulu memang mostly sebagian dieksploitasi oleh kapal-kapal asing.
Nah, kapal asing ini kan jumlahnya ribuan.
Jadi ketika Bu Susi, Kementerian Kelautan Perikanan menerapkan policy untuk illegal fishing dilarang.
Nah, ini sebenarnya kita sudah berdaulat di laut.
Illegal fishing dilarang dengan shock terapi, penenggelaman kapal, banyak-banyak kapal asing keluar.
Banyak kapal asing.
Nah, sekarang resourcesnya tentu logically bertambah.
Kalau data rilis dari Kementerian Kelautan Perikanan dalam 3 tahun terakhir ini kan sudah dari 6 juta.
Jadi hasil yang bisa kita tangkap dalam setahun.
Dari 6 juta ton sekarang sudah 12,5 juta ton.
Ini ikan ikan atau sumber daya laut yang bisa kita tangkap.
Nah, kami tentu saja melihat peluang ini, kita berperan aktif.
Saya besarkan divisi perdagangan saya, penangkapan saya.
Kita seluruh Indonesia punya 29 unit cabang Perum Perikanan Indonesia.
Nah, itu yang kita genjot, kita besarkan.
Makanya revenue kami meningkat.
Ya. Nah,
Ini sebenarnya opportunity bagi terutama nelayan yang menengah ke bawah.
Karena ketika di lautnya di 12 mil, di atas 12 mil sudah tidak ada ilegal, ikan-ikan tumbuh.
Sekarang nelayan-nelayan yang one day fishing, yang ukuran kapal 3 gross ton, 5 gross ton, 10 yang kecil-kecil.
Nangkep bisa lebih banyak.
Ini terbukti kami kan unit-unit di daerah itu membeli dari nelayan.
Production mereka meningkat.
Nah, produksi mereka meningkat.
However, dengan kondisi ini kita tetap perlu yang main di industrinya.
Karena ini apalagi nanti nilai tambahnya.
Nah, ini juga Perindo perhatikan.
Karena kalau saya lihat di negara-negara lain itu canning dan produk-produk yang jauh lebih inilah.
Added value dan juga sangat populer kan di dunia.
Ini bagaimana mengembangkan?
Nah, ini yang bicara tadi.
Produksi perikanan meningkat di level nelayan kecil menengah.
Karena sekarang juga tren konsumsi ikan meningkat drastis.
Karena campaign yang terus dilakukan juga baik oleh Kementerian Kelautan termasuk Pak Jokowi.
Diadakan terakhir itu lomba masak ikan di istana.
Itu positif campaign yang orang sekarang produksi meningkat.
Sekarang setelah kesejahteraan meningkat.
Tingkat konsumsi meningkat.
Kita kan ke local market juga supply butuh lebih banyak lagi.
Nah, kelihatannya sekarang ini local marketnya mungkin kita bisa serve.
Sebagian ekspor kita bisa serve.
Nah, sekarang yang industri-industri ini yang mungkin butuh bahan baku yang lebih banyak lagi.
Nah, ini yang harus kita mulai tingkatkan juga.
Ikannya sudah banyak di laut.
Bu Susi sudah jagain halaman kita.
Ikannya sudah banyak.
Yang nangkepnya harus lebih banyak lagi.
Ini kapal-kapal seperti ini yang harus kita.
Dan apalagi mungkin harus bantuan support terhadap nelayan tradisional.
Karena memang ya selain industri tentu saja.
Mereka lah yang perlu kita bantu.
Mungkin kita perlu tanyakan ya bagaimana apakah nelayan tradisional sudah merasakan manfaatnya dari kebijakan ini.
Dan ada perbaikan terhadap kehidupan mereka.
Kita akan undang satu lagi narsum, tapi kita break sebentar ya.
Tetaplah bersama Insight.
Kita akan segera kembali.
Secara persoalan ini juga banyak disusupi dengan agenda-agenda politik.
Maka ini akan menjadi secara substansi sudah bergeser.
Bukan lagi ngomongin soal kesejahteraan nelayan.
Apalagi ini tahun politik ya.
Banyak kepentingan pilkada juga mungkin di sini.
Ya, kita lanjutkan insight dari Pelabuhan Perikanan di Muara Baru.
Saya ditemani oleh Dirut dari Perum Perikanan Indonesia, Risyanto Suanda.
Dan juga sudah bergabung bersama kami dari Kesatuan Nelayan Tradisional Indonesia, Pak Misbahu.
Munir, sebagai pengurus ya dari Kesatuan Nelayan Tradisional Indonesia ini.
Nah, ini pasti terkena dampak ya, kita harapkan positif lah dari berbagai kebijakan.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Khususnya misalnya berkaitan dengan penggunaan perahu yang cocok untuk melaut.
Dan tidak boleh menggunakan cantrang dan lain sebagainya.
Ini pada dasarnya pasti mendukung ya Pak Munir ya, kebijakan-kebijakan seperti ini atau bagaimana?
Jadi kita melihat upaya-upaya yang dilakukan oleh pemerintah untuk perbaikan.
Yang berupa terkait dengan berbagai kebijakan.
Untuk perikanan dan kelautan di Indonesia.
Salah satunya adalah terkait dengan peraturan menteri yang nomor 1 dan 2 itu.
Yang sampai sekarang masih mengalami persoalan.
Artinya apa? Itu kita mendukung upaya baik dari pemerintah.
Tapi ini masih ada masalah.
Nah, yang peraturan yang satu nomor 2 ini berkaitan dengan penggunaan cantrang.
Terang, alat yang dilarang.
Ya, alat yang dilarang dan tidak boleh menangkap.
Kepiting atau udang dalam ukuran tertentu ya. Ya.
Yang jadi masalah adalah kebijakan itu tidak disertai dengan solusi yang tepat.
Mungkin upaya dari KNT ini sendiri, dari Kesatuan Nelayan Tradisional ini, apa yang selama ini dilakukan?
Dan sudah berbicara dengan siapa dan kira-kira ke depannya bagaimana nih?
Karena solusi mau tidak mau ya harus ada lah yang.
Ya, tentunya kita tidak perlu, kita sudah sering komunikasi dengan kementerian.
Baik dengan provinsi di Jawa, pemerintah provinsi di Jawa Tengah, Pak Ganjar Pranowo.
Waktu itu ya kita untuk mencoba.
Tapi kan karena memang secara persoalan ini juga banyak disusupi dengan agenda-agenda politik.
Maka ini akan menjadi secara substansi sudah bergeser.
Bukan lagi ngomongin soal kesejahteraan nelayan, tapi ngomong soal ke ranah politik seperti yang kemarin terjadi di Jawa Tengah.
Mobilisasi massa yang dikerahkan oleh.
Apalagi ini tahun politik ya, banyak kepentingan pilkada juga mungkin di sini. Nah, ini yang
Jadi yang menjadi apa namanya kita juga apa ya harus kembali ke substansi tadi.
Mau tidak mau kan nelayan ya harus melaut, kecuali ada sumber mata pencarian lain yang bisa di.
Nah, ini nelayan juga harus bisa mendapatkan akses permodalan dari pemerintah.
Nah, ini yang harus dilakukan oleh pemerintah untuk menginisiasi dalam upaya ke depannya.
Itu bagaimana kelompok-kelompok ini bisa memiliki koperasi secara mandiri.
Kalau peraturan ini tetap dijalankan, ketika nanti nelayan beralih tangkap profesi, mereka tentu harus berini juga.
Harus apa namanya?
Menyesuaikan diri dengan alat yang baru.
Nah, ini yang menjadi.
Ya, perlu waktu lah.
Ya perlu waktu juga.
Tapi dalam rentang waktu ini harus ada kebijakan tertentu.
Tentunya seperti tadi yang saya ngobrol soal bagaimana mereka dilatih untuk misalkan dari kelompok ibu-ibunya.
Untuk bagaimana untuk bisa mengolah hasil laut para suami dengan cara ya, dengan bikin pelatihan atau dengan kasih mereka akses permodalan.
Nah, ini yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Ya, menarik ya.
Harus ada alternatif, harus ada substitusi karena ya mau tidak mau ini kita bicara mengenai ya dapur lah.
Nah, Riz, bagaimana Anda melihat ini? Karena kan ya tujuannya ini kan semua supaya justru untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat, terutama nelayan.
Yang selama ini memang mau tidak mau harus dibantu.
Kalau cantra tidak boleh ya alternatifnya apa misalnya.
Kira-kira bagaimana ya solusinya dari? Mbak Des.
Sebenarnya semangatnya ketika kebijakan ini dibuat.
Saya yakin pasti salah satunya concernnya untuk meningkatkan kesejahteraan nelayan tradisional.
Tadi Pak Munir katakan sebenarnya kayak case di Sumatera Utara ada trawl yang nelayan tradisional dirugikan.
Karena mereka kan alat tangkapnya sederhana, kapal-kapalnya lima.
Jauh lebih kecil.
Ke bawah gitu kan.
Nah, ini justru yang kemudian ingin diatur oleh Kementerian Kelautan Perikanan agar sekarang wilayah tangkapan sudah diatur.
Jadi ada sekitar 11 wilayah pengelolaan perikanan di seluruh Indonesia itu sudah diatur.
Mana yang kapal-kapal di atas 100 gross ton harus di wilayah pengelolaan perikanan yang mana diatur.
Nah, cuma ya memang kebijakan ini pada akhirnya akan tercermin dari implementasi di lapangan.
Ini biasanya kuncinya implementasinya bagaimana? Karena kan.
Tadi Pak Munir katakan, oke kalau kami suruh mengkonversi.
Nah, selama waktu untuk mengkonversi.

Dari sisi finansial maupun dari sisi. akses modal
Pelatihan-pelatihan juga yang harus dilakukan.
Nah, kebetulan kami memang Perum Perikanan Indonesia ikut get along dengan proses ini dengan di Direktorat Jenderal Perikanan Tangkap.
Kami diajak bersosialisasi, terus mencoba untuk nelayan-nelayan yang akan mengkonversi, kita dengarkan seperti apa.
Aspirasinya dan kebutuhannya.
Dan KKP memang sudah menggandeng perbankan.
Yang saya tahu kayak kemarin saya di Rembang itu ada BRI yang diminta dampingin.
Jadi teman-teman nelayan yang mau konversi kendalanya apa?
Tadi Pak Munir katakan, oh saya udah pernah punya utang nih ke bank.
Waktu ini sebelum dilarang.
Sekarang kalau ini harus konversi seperti apa?
Nah, itu KKP menggandeng juga BRI waktu itu.
Tapi prinsipnya gini, Mbak.
Kalau saya betul.
Kalau bicara ada nggak yang kena impact dari ini peningkatan?
Kalau kami memang operasi banyak di timur.
Di daerah timur. Dari
Mulai Ternate, Bacan, Tual, Merauke.
Kami lihat dari impact bisnis ke kami dengan supply teman-teman nelayan tradisional yang makin banyak.
Kami berasumsi produksi meningkat.
Itu terbukti dari yang mereka supply ke kami.
produksi dari nelayan nelayan tradisional
Dari nelayan-nelayan tradisional ini.
However, salah satu yang paling banyak itu nelayan kan di Jawa.
Ini anggotanya Pak Munir mungkin di Rembang, Tegal, Pekalongan.
Nah, ini jumlahnya jutaan.
Ratusan ribu bahkan mungkin jutaan nelayan.
Nah, ini salah satu kebijakannya meminta mereka yang gede-gede.
Pati kan banyak kapal yang gede-gede di atas 600 gross.
Untuk berpindah wilayah penangkapan dari Laut Jawa yang sudah cenderung over exploitation.
Berpindah ke timur.
Diajaklah ke Arapura.
Di Laut Arafura.
Di itu WPP 71.
Sekarang sudah yang saya dengar terakhir dari Kementerian Kelautan dan Ikan.
Sudah ada dikeluarkan izin hampir 1.200 kapal.
Dari yang tadinya di Laut Jawa.
Di ini yang sudah over exploited.
pindah ke timur
Sudah overfishing ya.
Dan juga memberikan kesempatan bagi nelayan di Jawa juga untuk bisa melaut.
Jadi sumber daya ini kan harus diberi kesempatan untuk pulih.
Kalau misalnya sudah over exploitation ya dikurangi.
Nanti juga tidak hasil tangkapannya kan pasti berkurang.
Tapi Pak Munir, di antara begitu banyaknya ya nelayan di Indonesia dan provinsinya.
Itu kira-kira ada nggak contoh yang ternyata berhasil gitu?
Dan dengan ada kebijakan baru ini ya hasil tangkapannya meningkat.
Hasil ininya lah dari segi ekonominya juga meningkat.
Pasti ada dong.
Sebelum saya menjawab itu, saya mau meluruskan dulu.
Anggota kita tidak ada yang memakai alat tangkap seperti yang dilarang.
Itu kebetulan tidak ada.
Tapi kita punya komitmen juga.
Karena kita sesama nelayan.
Jangan sampai terjebak dengan konflik-konflik yang tidak jelas.
Yang mudah ditunggangi oleh.
Tadi yang saya sampaikan di awal tadi. Ya, aspek-aspek politiknya itu.
Itu yang pertama yang saya sampaikan, yang saya luruskan.
Karena teman-teman di daerah sedang sama.
Sedang berjuang dalam.
Upaya pemberantasan troll di daerah masing-masing.
Terus kemudian di Indramayu sama.
Dengan pengelolaan mangrove-nya juga.
Karena anggota kita itu tidak hanya nelayan.
Anggota KNTI itu kan ada nelayan.
Ada petambak garam.
Adalah perempuan nelayan.
Keempat elemen ini adalah menjadi penting.
Kita harus bagaimana dalam upaya untuk
Mendongkrak perekonomian di sektor perikanan.
Contoh seperti yang di Dipasena.
Yang kemarin masih ramai dengan apa?
Secara mandiri.
Yang sampai saat ini negara pun belum ada di sana.
Dalam berbagai aspek.
Mulai untuk jalan poros.
Nasional pun masih belum jadi.
Tapi alhamdulillah mereka dengan.
Karena belajar dari pengalaman-pengalaman sebelumnya.
Dan pertumbuhan dan kemandirian yang dikelola.
Secara ekonomi mereka berhasil.
Menarik ini kan. Untuk apa.
Bagaimana teman-teman Dewasena ini.
Dengan cara bank syariahnya akan jadi.
Tujuannya kan sebenarnya kan sama.
Ya, kita ingin membuat sesuatu yang jauh lebih baik.
Yang meningkatkan kesejahteraan nelayan.
Juga meningkatkan tangkapan ikan dan lain sebagainya.
Tapi mungkin harus lebih ya.
Bekerja keras bersama sama.
Dan memang butuh waktu juga ya.
Karena ini semua proses.
Tapi yang jelas tadi.
Akses modalnya itu juga harus.
Mungkin perahu perahu yang memang.
Ramah lingkungan dan lain sebagainya itu.
Harus semua di.
Ada lah jalan keluarnya ya.
Pak Mundir, terima kasih banyak.
Dan ini sukses ya.
Dan semoga solusi-solusi yang dibutuhkan ini.
Bisa cepat didapat.
Dan tidak terlalu banyak.
Dikeruhkan oleh aspek aspek politik.
Ini yang membuat.
Lebih membingungkan lagi.
Dan juga Pak Riz.
Senang sekali kalau mendengar bahwa.
Ya, industri perikanan kita.
Dari tahun ke tahun.
Kita harus berdaulat ya.
Kekayaan yang ada di lautan Indonesia.
Sekali lagi ya terima kasih.
Dan ya, demikian insight kali ini.
Dari Pelabuhan Perikanan.
Di Muara Baru.
Pesan saya juga.
Jangan lupa lebih banyak makan ikan.
Bukan saja untuk menopang ya.
Perekonomian kelautan kita.
Kalau kita makan ikan itu.
Ya, proteinnya tinggi.
Dan juga tentu saja.
Kita harapkan bisa memperbaiki kualitas.
Jangan lupa saksikan.
Di lain waktu.